Kita dapat mengakses informasi lengkap mengenai 10 harga komoditas pangan yang menjadi bahan pokok.
Dari beras, daging ayam, daging sapi, telur ayam, bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai rawit, minyak goreng.
Dan gula pasir yang ada di setiap pasar dari setiap daerah mulai dari Sabang sampai Merauke.
Kita bisa melihat perbandingan harga setiap jenis barang.
Tinggal klik, mudah kan?
Jadi, selain update status, kita juga kudu update soal informasi harga barang.
Biar kita bisa jadi konsumen yang smart.